Baru beberapa jam gak ketemu sama suami.
Gak usah drama kalian.
Dia nggak tahu apa-apa.
Dia nggak tahu apa-apa.
Udah, jangan ribut. Enggak. Enggak. Eh!
Aku
Gua bunuh orang.
Gua habis.
Gue gak mau di
Lepasin, Pak, saya nggak salah, Pak. Saya nggak mau dipenjara, Pak.
Yang nyetir bukan saya, Pak, tapi Roy, Pak.
Pak, lepasin, Pak.
Pak, saya nggak mau masuk penjara, Pak.
Lu pasti bayar orang untuk memberikan kesaksian palsu.
Lo denger ya?
Gue keluar penjara.
Roy nggak sepenuhnya salah.
Roy jadi menabrak orang itu karena dia merebut setir.
Dan saya lakukan ini untuk melindungi keluarga saya.
Kenapa dari kemarin gue gak inget?
Kalau EP itu Erlangga Permadi.
Gue udah salah nuduh Nino.
Jangan sampai Andin jadi korban karena masalah masa lalu gue.
Jangan sampai Angga menyebut ke Andin kalau saya adalah kakaknya Roy.
Ini saya di taksi, Pak.
Menuju kantor.
Saya udah dapat info tentang inisial EP, Pak.
Saya juga udah tahu, Ren.
Erlangga Permadi.
Saya ada tugas buat kamu.
Kamu gak usah pergi ke kantor.
Sekarang kamu pergi ke kantor polisi.
r langga permadi
Aku.
Baru beberapa jam gak ketemu sama suami.
Dia nggak tahu apa-apa.
Dia nggak tahu apa-apa.
Itu artinya lo masih ingat.
Tahun yang lalu.
Lo gak mungkin lupa kejadian itu, Al.
Terus apa hubungannya sama istri saya?
Pria sejati dia nggak akan menyakiti wanita.
Tujuan gue bukan untuk nyakitin dia.
Dia nggak tahu apa-apa.
Dia nggak tahu apa-apa.
Itu artinya lo masih ingat.
Tahun yang lalu.
Lo gak mungkin lupa kejadian itu, Al.
Lo pasti ingat.
Terus apa hubungannya sama istri saya?
Pria sejati dia gak akan menyakiti wanita.
Tujuan gue bukan untuk nyakitin dia.
Gue akan balas dendam sama lo.
Silahkan balas dendam sama saya.
Tapi lepasin istri saya.
Ini tempat gua, Al.
Lo gak punya power di sini.
Di sini nggak ada hakim.
Gak ada jaksa.
Gak ada saksi yang bisa lu bayar.
Jangan sampai Angga menyebut nama Roy di depan Andin.

oke sekarang to the point
Mau Anda apa?
Lo udah denger tadi gue ngomong apa?
Gua mau balas dendam ke lu, Aldebaran Alfahri.
Lo udah jeblosin gue ke dalam penjara.